Jenazah korban banjir bandang air terjun dua warna di Sibolangit, Deli Serdang berhasil dipindahkan tim gabungan.
Ya, pemerintah Kabupaten Deli Serdang akan mengevaluasi pengelolaan wisata air terjun dua warna.
Jenazah korban banjir bandang air terjun dua warna di Kecamatan Sibolangit, Deli Serdang berhasil dipindahkan tim gabungan.
Pemindahan 14 jenazah ini menutup proses pencarian korban pada hari Senin.
Pencarian akan dilanjutkan Selasa pagi.
Jenazah terdiri dari 8 perempuan dan 6 laki-laki.
Jenazah yang berhasil dipindahkan dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Medan untuk proses identifikasi.
Fokus pencairan tetap seputaran air terjun dua warna ke bawah radius 3 km. Karena ada beberapa jenazah yang memang sudah terlihat terpantau, namun belum bisa dievakuasi karena posisi jenazah itu terjepit di antara batu, ada yang terjepit di antara pohon.
Pemerintah Kabupaten Deli Serdang akan mengevaluasi pengelolaan lokasi wisata air terjun dua warna agar keamanan pengunjung dapat terjaga.
Para korban tidak akan mendapatkan asuransi meskipun membayar biaya masuk kawasan wisata tersebut.
Pemerintah kabupaten hanya akan memberikan santunan.
Keberadaan kelompok sadar wisata yang mengelola kompleks ini saya kira tidak bisa dikatakan ilegal.
Barangkali saja ada semacam kesepakatan antara wisatawan dengan kelompok sadar wisata untuk memberi pendampingan kepada mereka.
Untuk itu ada deputi biaya barangkali itu mungkin saja, dan itu saya kira bukan sesuatu yang ilegal.
Selain 14 jenazah yang sudah dipindahkan,
Masih ada 3 jenazah korban yang sudah ditemukan namun belum dapat dipindahkan.
Sementara 4 korban lainnya juga belum ditemukan.
Ian Prabudi, Deli Serdang.